Kerusuhan terjadi di rumah tahanan Donggala, Sulawesi Tengah pada Sabtu malam.
Ratusan narapidana membakar lapas dan melarikan diri.
Direktur Jenderal Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami menyatakan.
Kerusuhan ini terjadi karena napi panik saat mengetahui pusat gempa berada di Donggala.
Mereka juga tidak sabar menunggu giliran diizinkan menengok keluarga.
Kalau menurut cerita dari Kalapas, waktu ditenangkan di tengah-tengah lapangan.
Mereka masih mengikuti apa yang menjadi arahan dari kepala dan jajaran.
Kemudian ketika ada getaran berikutnya dan mendengar bahwa pusat gempa ada di Donggala, mereka panik.
Sebenarnya sudah ada negosiasi dikeluarkan sedikit demi sedikit.
Diizinkan sedikit demi sedikit.
Untuk melihat keluarganya, memang paniknya luar biasa.
Kemarin baru kami rasakan juga.
Tapi kelihatannya memang ada yang tidak sabar.
Ada yang tidak sabar, entah bagaimana, menyulut adanya kebakaran itu.
Sekarang masih dilakukan pendalaman oleh jajaran kami yang masih tinggal di sana.
Yang dapat diselamatkan beberapa alat elektronik dan senjata yang dititipkan ke Polres.
Itu untuk Donggala.
Yang tersisa hanya bangunan depan dengan masjid yang masih utuh.
Bangunan depan kami pikir juga sudah nggak bisa dipergunakan lagi.
Tapi hari ini teman-teman kami sedang melakukan audit dengan jajaran yang ada di sana.